Ketua Penasihat Persaudaraan Alumni 212 Amien Rais mendikotonomikan partai-partai politik Indonesia menjadi dua kutub.
Yakni Partai Setan dan juga Partai Allah.
Pernyataan ini disampaikan oleh Amin Rais pada Jumat lalu ketika memberikan tausiah di Masjid Baitur Rahim, Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Seperti yang dikutip dari cnnindonesia.com, dalam tausiahnya Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional atau PAN ini
Menyebutkan bahwa partainya beserta PKS dan juga Gerindra merupakan partai Allah.
Sementara itu partai besar masuk dalam partai setan.
Namun ketika dikonfirmasi oleh cnnindonesia.com usai acara, Amin tidak membeberkan partai apa saja yang masuk kategori partai setan.
Amin menyatakan bahwa yang ia maksud adalah cara berpikir, bukan partai dalam konteks politik praktis. Ya, dikotomi partai oleh Amin Rais pun
Jelas maksud Partai Allah dan Partai Setan tersebut. Ia juga menilai Amin tidak berhak menentukan suatu partai termasuk Partai Allah ataupun Partai Setan.
Sementara itu dikutip dari detik.com, Wakil Sekjen PKB Daniel Johan mengatakan pernyataan Amien Rais tak perlu dipahami secara politik karena disampaikan dalam sebuah tausiah.
Ya, bukan kali ini saja Amien Rais melontarkan pernyataan yang kontroversial.
Beberapa waktu lalu, Ketua Majelis Kehormatan Partai Amanat Nasional tersebut juga menuding Presiden Jokowi melakukan pembohongan terkait bagi-bagi sertifikat tanah.
Menanggapi hal ini, Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan sempat marah dan mengancam membuka dosa politikus yang menyerang Presiden.
Di tengah berjalannya program bagi-bagi sertifikat tanah untuk warga oleh Presiden Joko Widodo, muncul tudingan dari Ketua Majelis Kehormatan Partai Amanat Nasional, Amien Rais.
Seperti dilansir detik.com, Amien Rais menyebut program bagi-bagi sertifikat yang dilakukan Jokowi merupakan suatu pembohongan.
Selain itu, Amin pun sempat menyinggung ada unsur pembangkitan PKI dalam pemerintahan Jokowi.
Menanggapi pernyataan Amien Rais tersebut, Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan marah ketika ada pihak yang terus mengkritik pemerintah yang dinilainya tak berdasar.
Meski tak secara langsung menyebut nama Amin Rais, Luhut menyindir apa yang dilontarkan adalah asal bunyi alias asbun.
Bahkan Luhut mengatakan dia mengetahui rekam jejak sosok politikus senior tersebut.
Sementara itu, akibat dari silang pendapat Amin dan Luhut, Partai Amanat Nasional meminta pemerintah tidak perlu panik dengan kritik yang dilontarkan Ketua Dewan Kehormatan PAN, Amien Rais.
Menurut elit PAN, Amin Rais biasa melontarkan kritik sejak masa reformasi hingga sekarang.
Pak Amien Rais menyampaikan kritikan yang tajam, itu dari dulu memang Pak Amien karakternya kan jangankan yang sekarang.
Orde Baru pun juga tumbang karena kritikan Pak Amin untuk kepentingan konstitusi.
pak amin rais anggapnya sebagai campur pemerintah
Tidak hanya Pak Jokowi saja. Di lain sisi, Istana tak akan mengambil langkah hukum atau melaporkan Amien Rais.
Juru bicara Presiden menegaskan sertifikat tanah yang dibagikan itu merupakan program pemerintah untuk menyelesaikan sengketa lahan.
Masyarakat kan banyak yang kepemilikan tanahnya itu.
Sering dijadikan sengketa kan.
Karena itu di pemerintahan Jokowi JK ini punya program jutaan ya.
Sertifikat yang akan diberikan kepada masyarakat, terutama masyarakat kecil.
Dan ini bentuk concern Presiden Jokowi ke masyarakat kecil terkait dengan kepemilikan tanah.
Biar mereka punya dokumen yang sah dan legal.
Pemerintah sendiri melalui Kementerian Agraria dan Tata Ruang, Badan Pertanahan Nasional.
Menargetkan hingga 2024 sebanyak 126 juta bidang tanah sudah dapat sertifikat. Dan sudah ada Drajat Wibowo, anggota Dewan Kehormatan Partai Amanat.
Nasional yang kami hubungi melalui sambungan telepon. Selamat malam, Mas Derajat. Selamat malam, Mas Reinhard. Baik. Baik, Mas Derajat, kabar baik Mas Derajat. Ini kita bicara mengenai setelah pernyataan dari Amin Rais ini ya, terkait ucapan Amin Rais terkait Partai Setan dan juga Partai Allah.
Mungkin Anda bisa jelaskan ini kepada publik, Mas Derajat.
Apa sih sebenarnya maksud ataupun konteks pernyataan dari Amin Rais tadi?
Ya, jadi yang disampaikan Pak Amin itu adalah di acara sholat subuh ya.
Beliau sampaikan setelah sholat subuh, biasakan ada ceramah.
Jadi konteksnya adalah konteks sehabis ibadah, ada ceramah.
Dan yang beliau ambil itu adalah bahasa yang memang bahasa Al-Quran.
Gitu loh. Jadi dalam Al-Quran itu ada dalam surat Al-Maidah ayat 56 dan juga surat Al-Mujadilah.
Itu disebutkan tentang apa namanya Hizbullah. Ya.
Jadi salah satu bunyinya itu adalah.
Dan sesungguhnya golongan Allah, pengikut Allah, partai Allah.
Itulah orang-orang yang akan.
Maksudnya itu golongan atau pengikut itu terjemahan resmi dari Kementerian Agama ya.
Jadi pengikut agama Allah gitu.
Jadi kemudian fiskus syaitan itu ada juga di surat Al-Mujadilah ayat 19 ya.
Jadi yang disampaikan Pak Amin itu sebenarnya adalah bahasa Quran.
Yang disampaikan dalam konteks ceramah keagamaan.
Penafsirannya itu bukan penafsiran terkait partai politik.
Oke, baik Mas Derajat.
Bukan penafsiran partai politik.
Tapi ada Pak Amin menyebutkan.
Tidak hanya PKS, PAN, dan Gerindra saja.
Ini satu hal.
Kemudian disebutkan lagi.
Partai besar masuk dalam partai setan.
Ini kemudian mungkin publik menangkap.
Ya, secara gamblang ini maksudnya adalah.
Pembedaan dua partai.
Begitu, yang satu adalah partai.
Apa namanya, gerbong satu adalah Partai Allah.
Menurut Pak Amin.
Gerbong satu lagi adalah Partai Setan.
Beliau juga menyebutkan partai besar.
Ada kan di bagian akhir dari.
Sebagian dari teman-teman di parpol.
Itu mengambil kesimpulan terlalu cepat.
Seolah-olah ketika Pak Amin mengatakan partai Allah.
Itu yang dimaksud adalah partai politik Allah.
Pak Amin kan menyebutkan.
Ini bukan hanya.
Ini bukan terkait dengan ketiga parpol ini.
Tapi disebutkan juga Mas Derajat tiga partai itu.
Ya, beliau menyebutkan.
Artinya kan ini konteksnya bukan konteks.
Bukan hanya soal PAN, PKS dan Gerindra.
Ini konteksnya adalah.
Bukan konteks parpol.
Konteksnya lebih luas dari parpol.
Dan itulah penafsiran dari HITS ya.
Hits itu bahasa.
Kata dasarnya itu adalah.
Itu penafsirannya adalah kelompok.
Jadi ya dalam Al-Quran itu.
Ada kelompok besar yang memperjuangkan agama Allah.
Ada kelompok besar yang disebut.
Itu tertipu oleh setan.
Dikuasai oleh setan.
Nah, itulah yang disebut Hizbut Syaitan.
Universal untuk masyarakat di seluruh dunia juga berlaku.
Katakanlah bermain narkoba.
Orang-orang yang korupsi segala macam.
Ya itu dia berarti tertipu oleh setan.
Baik, Mas Derajat, tapi pernyataan ini kemudian.
Artinya begini, agak sulit kemudian publik tidak mengkaitkan ini dengan politik.
Ya, mengingat jabatan Pak Amin Rais juga di sebuah partai politik.
Politikus senior, tokoh dari Partai Amanat Nasional.
Begitu satu. Yang kedua.
Meskipun mungkin maksudnya bukan partai.
Tapi sempat menyebut juga ada PKS, PAN dan juga Gerindra misalnya.
Lalu yang ketiga adalah.
Ini berkaitan dengan di tahun politik seperti ini.
apalagi di tahun dua ribu delapan belas
Kemudian agak susah melepaskan ini dalam konteks.
Artinya menyerang pemerintah dalam hal ini.
Ini bagaimana kemudian Anda menanggapinya?
Karena kan tentu ada tanggapan dari sejumlah elit partai politik lain.
Yang mungkin merasa kecewa ataupun menyayangkan pernyataan dari Pak Amin Rais.
Ya, yang pertama begini.
Mas Reinhardt dan saya di satu ruangan.
Oh, Reinhard sama Derajat ini sedang.
Merencanakan makar atau sedang merencanakan korupsi.
Artinya kan kesimpulan itu salah.
Dan yang disampaikan Pak Amin ini kan di dalam forum di masjid.
Dan bagi orang yang sering di masjid.
Bagi orang yang sering baca Al-Quran.
Kata Hizbullah dan Hizbut Syaitan itu sudah biasa.
Jadi ini sebenarnya buat mereka yang sering ikut pengajian.
Ini bukan sesuatu yang aneh.
Jadi ini bukan politik ya, Mas Derajat?
Memang ada tahun politik segala macam.
Tapi juga jangan lupa Pak Amin itu adalah.
Mantan Ketua Umum Muhammadiyah.
Beliau itu juga dosen.
Artinya kapasitas beliau itu kapasitas.
Apa namanya, bukan hanya sebagai politisi saja.
Sama seperti saya.
Tapi kapasitas utama saya adalah ekonom.
Jadi ketika saya bicara ekonomi,
Saya betul-betul mengikuti kaidah ilmu di dalam ekonomi.
Memang menjadi masalah ketika kemudian.
Ini diberitakan dan kemudian.
Sebagian masyarakat langsung cepat mengambil kesimpulan.
Dan kemudian jadilah polemik gitu ya.
Tapi kalau dilihat dalam konteks.
Itu sebenarnya tidak perlu jadi masalah.
Karena beliau sama sekali tidak berbicara soal.
Beliau sama sekali tidak menggolongkan partai politik.
Menjadi partai politik A itu adalah partai Allah.
Partai politik B partai setan, sama sekali nggak begitu.
Kutipan, saya rasa di cnnindonesia.com juga ada.
Jadi kalau dibaca secara teliti.
Itu tidak ada satu penggal kata pun Pak Amin menyebutkan partai.
Kata partai politik.
Beliau menyebutkan partai Allah dan partai.
Partai Setan.
Dan dua-duanya disebut partai besar loh.
Coba dilihat ini. Dua-duanya.
Jadi ketika sebagian teman-teman partai itu.
Menjadi belingsatan dari pertanyaan kedua itu.
Menjadi kasarnya tersinggung dan sebagainya.
Ya saya bisa memaklumi lah.
Apa namanya, karena Pak Amin sering kritis segala macam.
Tapi ya ajakan saya coba dilihat.
Kalau teman-teman kebetulan beragama Islam.
Cek di Al-Quran, cek di ini, artinya baca terjemahan.
Kementerian Agama saja biar nggak menafsir macam-macam.
Pasti akan bisa, oh iya ternyata yang dimaksud ini.
Nah, sementara untuk teman-teman yang beragama Katolik,
Protestan, Hindu, Buddha, ya mungkin tolong ya ditanya saja.
Kepada teman-teman yang beragama Islam arti yang sebenarnya.
Dari kata sis.
Baik, tapi ini maksudnya bukan dalam partai politik.
Ataupun dalam politik praktis ya, Mas Derajat.
Karena Pak Amin menyampaikan di situ juga dalam apa namanya dalam acara.
Baik, terima kasih.
Sholat subuh ada khutbah biasa itu.
Baik, terima kasih Mas Derajat Wibowo.
Anggota Dewan Kehormatan PAN sudah bergabung bersama kami.
Di Prime News pada malam hari ini.